Jadi kalau saya tolak makanan ini, kesian si Akum.
Karena aku mau beramal.
Kalau saya tolak makanan ini, berarti aku nggak dapat pahala dong.
Makanya, Dang, kalau sholat itu jangan rakaat terakhirnya aja.
Jadi motor, Ceng, habis dicuci.
Enggak, saya memang mau di sini.
Masih malu-malu aja, Entin.
Marahnya teh sama kita.
Warisannya juga pasti jatuhnya ke dia.
Aduh, udah deh. Pokoknya kalau urusan Maeros sudah selesai.
Ampun saya mah, ampun kapok, saya nggak mau urusan lagi sama kalian lah. Capek.
Iya, Kang Dadang. Mungkin si Sobri dulu punya saudara kembar.
Dari kecil itu udah dipelihara sama orang.
Doi, itu mah cerita sinetron yang kita tonton semalam di TV.
Oh iya ya, benar kum. Angel kan namanya.
Iya, yang rambutnya dipotong talang segini.
Iya, itu mah Angel.
Itu saya paling tidak suka sama pamannya tuh. Aduh, benci saya.
Ih, pamannya mah baik.
Itu saya paling benci kum, mukanya kayak Aceh.
Tapi pamannya baik.
Perasaan tadi cucian banyak.
Itu bapaknya yang playboy, Kang Dadang.
Iya, dia yang jorokin ke jurang.
Masih banyak, Kos.
Lumayan, Kang Dadang, bikinnya kebanyakan.
Saya pesan satu, Kos.
Mau, saya juga satu, Kos.
Ya, Kang Idoy. Pak Kades teh lagi nyari rumah buat dokter.
Masih banyak, Kos.
Ah, nggak usah kum, masih kenyang.
Kos, satu kos ya.
Bumbunya banyakin sama kecapnya.
Kenyang apa kenyang?
Jadi begini, Bos.
Karena ini bersangkutan dengan agama.
Kamu pahamnya pamer-pamer aja.
Akum ini kalau misalnya menawarkan saya cilok.
Jadi kalau saya tolak makanan ini, kesian si Akum.
Karena aku mau beramal.
Kalau saya tolak makanan ini, berarti aku nggak dapat pahala dong.
Makanya, Dang, kalau sholat itu jangan rakaat terakhirnya aja.
kini udah semana gini
pokoknya hari hampir

udang udangnya susu emas
poursi juga jadi toboggan

kaga tau sih
sangat sepah tuh kagetidades
Enak, Kos. Tapi ini coba kamu sekali-sekali ganti pakai kacang mede.
Memang lebih mahal, tapi pasti rasanya jauh lebih enak.
Dan orang-orang pasti akan jadi langganan sama kamu.
Iya, Kang Akum, terima kasih masukannya.
Itu masalah dokter gimana?
Itu Kang, Pak Kades lagi nyari rumah buat dokter yang di puskesmas.
Saya teh dimintain buat nyariin rumahnya.
Cariin aja, Kos, yang penting jangan di Ciraos, hese.
Kenapa sih, Ceng?
Ya pengalaman ya.
Punya tetangga dokter, dimarahin terus gara-gara ngurus anaknya nggak becus.
Kos tambahin bumbunya lagi.

Alhamdulillah, Neng, dapat.
Hari ini teh.
Neng, suami pulang teh atuh disambut, senyum.
Ya, ini kan Neng keluar juga buat nyambut Akang.
Jangan pakai cemberut. Senyum.
Akang belum bikin cilok.
Akang baru selesai bikin adonan.
Akang mau ngopi dulu.
Akang teh susah payah cari uang.
Masak cilok, dorong-dorong gerobak sambil teriak lok lok cilok.
Dapatnya teh berapa?
Akang mau hidup kayak gini selamanya?
Setiap harinya teh nggak pasti.
Coba aja kalau Neng teh berangkat ke luar negeri.
Akang teh dengerin dulu.
Kalau Neng berangkat, Akang masak, beberes rumah, nyuci.
Kerjaan Akang lebih ringan.
Tapi bedanya kita teh punya uang lebih banyak.
Setiap bulannya pasti.
Kita bisa nabung buat masa depannya Denny.
Bisa beli barang.
Kepala rumah tangga.
Akang yang harus cari kerja mencari nafkah.
Ya anggap aja Akang teh kerja sama Neng.
Akang ngurusin Denny, ngurusin rumah.
Nanti teh setiap bulan Neng kirimin uangnya.
Kalau Akang malu, ya Akang anggap aja itu teh kerja sama Neng.
akang tuh ngeri
akang tuh ngeri